Tujuh kios terbakar di Kabupaten Boven Digoel, Papua Selatan pada Minggu siang.
Penyebab kebakaran diduga karena korsleting.
Dua unit mobil dikerahkan untuk memadamkan api.
Bangunan kios bermaterial kayu itu ludes terbakar.
Api dapat dipadamkan 1 jam kemudian.
Polisi masih menyelidiki penyebab pasti munculnya api.